Nafsu atau keinginan untuk memiliki keturunan baik toh, ya. Tapi kalau berlebihan jadinya tidak baik.
Oh ya, aku mau bertemu dengan Kanjeng Adipati.
Kita sama makhluk hidup tidak boleh saling menyakiti.
Kanjeng Sunan sudah mendengar berita tentang kampung Sidomukti.
Memangnya ada apa, Kanjeng Sunan?
Sedang dilanda kekeringan. Sama sekali tidak ada air yang layak untuk diminum. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un.
Pastilah semua warga sangat menderita.
Bagaimana kalau kita sekarang ke sana, Kanjeng Sunan?
Mudah-mudahan kita bisa meringankan penderitaan mereka.
Hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna.

Ayat-ayat suci Al-Quran yang dilantunkan Mas Said.
Bisa membuat orang-orang ini berdatangan.
Itulah keistimewaan Al-Quran. Bisa menenteramkan, meneduhkan hati.
Artinya jos gandos.
Maaf, tadi yang panjenengan baca itu apa ya?
Kedengarannya sangat merdu sekali. Hati saya terasa tentram mendengar.

Saya kepingin bisa seperti panjenengan.
Yang tadi didengarkan itu adalah ayat suci Al-Quran.
Surat cintanya Gusti Allah kepada hambanya, kepada kita.
Kenapa dikatakan surat cinta?
Karena orang kalau cinta, kalau sayang pasti ingin memberikan yang terbaik.
Buat orang yang dia cintai atau dia sayangi.
Ndak kepingin orangnya susah, betul toh?
Nah, inilah dia Al-Quran.
Supaya hidup kita bahagia di dunia dan di akhirat.
Jadi Paman Supa sini mau menemui Mas Said.
Sayangnya Mas Sahid lagi bersiar.
Tidak apa-apa, Toleh.
Paman ke sini ingin menemui Kanjeng Adipati.
itu sudah lama
lewat diri mas
Bagaimana kabar kamu?
Seperti yang Mas Supa lihat, saya baik-baik saja.
Bagaimana dengan kabar Mas Supa sendiri?
mas upa sendiri
Ingin memberikan keris kepada Raden Sahid.
Kang Mas Said sedang pergi bersyiar.
Tapi Mas Supa bisa datang ke Kadipaten.
Untuk menemui ayah.
Terima kasih, Rasawulan.
Bapak kamu sudah kembali.
Kalian tahu gak siapa yang nyelamatin Bapak?
Ya, Mas Sahid.
Tuh kan benar yang aku bilang.
Mas Said itu hebat.
Ya, Mas Rahim itu benar-benar hebat.
Kalian percaya nggak?
Kalau aku disuruh jaga kadipaten sama Mas Said.
Kan sudah ada prajurit Kadipaten yang hebat.
Buat apa suruh si Pale?
Aku punya rencana.
Suruling sakti itu.
Kita sudah sampai di kampung ini.
Lebih baik kita temui kepala kampung.
Kampung ini benar-benar mengalami kekeringan yang sangat parah.
Aku akan menunjukkan kepada kalian.
Kehebatan suling pemberian Sunan Bonang ini.
Jangan sampai warga kampung kita mengikuti ajaran orang asing itu.
Benar, tempat pusat yang menjadi kesenangan kita selama ini sekarang menjadi sepi.
Bakar tempat orang asing itu yang menyebarkan agamanya.
Setiap manusia itu pasti memiliki nafsu.
Harus kita bisa kendalikan.
Nafsu atau keinginan untuk memiliki keturunan baik toh, ya.
Tapi kalau berlebihan jadinya tidak baik. Mas Said, Mas Said, Mas Said. Apa ini?
Ayo, semuanya bersih.

Sepertinya mereka udah pergi, Sam. Iya. Alhamdulillah, Mas.